Dia juga berhadapan dengan tadi yang disampaikan penyalahan oleh masyarakat atau yang kita kenal dengan victim blaming.
Paling saya itu hanya seperti di control room untuk pengecekan air aki.